Belasan pelanggar peraturan lalu lintas terjaring razia yang digelar Satlantas Polres Tulungagung di Jalan Raya Ngantru pada Selasa petang.
Razia dalam rangka operasi zebra di tengah masa pandemi kali ini, petugas lebih mengedepankan upaya preemptif dan preventif.
Tidak dikenakan sanksi tilang, belasan pelanggar dihukum untuk melaksanakan sholat goib on the spot.
Para pelanggar yang beragama Islam diminta untuk mengikuti sholat goib yang ditujukan bagi para korban kecelakaan lalu lintas dan relawan COVID-19.
Selain itu, para pelanggar juga diharuskan mengikuti kegiatan Emotional Spiritual Quotient ESQ.
ESQ singkat tersebut untuk menumbuhkan kesadaran dari dalam diri pelanggar agar menjadi pribadi yang lebih tertib dalam berlalu lintas.
Hari ini kita melaksanakan giat Operasi Zebra Semeru 2022.
Yang mana kita ada satu program baru, yaitu Lodo.
Kita melaksanakan sholat goib, dilaksanakan on the spot.
Di mana kita melaksanakan ini di daerah black spot, daerah rawan kecelakaan lalu lintas.
Jadi kita mengajak masyarakat bersama untuk memahami bahwa daerah ini adalah daerah yang rawan akan kecelakaan lalu lintas.
Saya pribadi mungkin lebih tenang aja mas.
Lebih tenang, terus dikasih motivasi aja buat kita lebih baik lagi.
Di jalan dan lebih harus hati-hati dan jangan melanggar buat keselamatan kita sendiri.
Selain upaya preemptif dan preventif, dalam operasi Zebra kali ini petugas juga melakukan tindakan represif.
Para pengendara yang melakukan pelanggaran berpotensi menyebabkan kecelakaan tetap dikenakan sanksi tilang.
Satlantas Polres Tulungagung akan terus menggiatkan razia dalam rangka operasi Zebra hingga 6 November mendatang.
Fadli Rahmawan, kontributor Tulung Agung, Jawa Timur.